Sejak pandemi, mengajar secara daring menjadi rutinitas harianku.
Selamat pagi anak-anak.
Pagi, Bu Guru.
Coba Ibu cek siapa yang belum online ya.
Nanti Ibu panggil ya.
Nanti ketahuan ibu.
Untuk guruku, semoga. Apa itu?
Pandemi Agar kita bertemu kembali. Cepat berlalu.
Terima kasih anak-anak.
Kita harus tetap sehat dan semangat.
Meski kita masih sekolah online ya.
Terima kasih, Ibu.
Selamat Hari Guru.
Untuk seluruh guru di Indonesia, terima kasih.
Jasamu adalah jalanku menggapai cita-cita.